Pencarian serpihan pesawat dan korban Sriwijaya Air yang jatuh Sabtu lalu masih terus dilakukan.
Dalam pencarian hari kelima kemarin, kapal Bakamla berhasil membawa dua kantong jenazah dan satu kantong serpihan disusul KRI Parang.
Yang merapat dengan membawa 3 kantong serpihan pesawat kecil beserta 2 kantong serpihan pesawat besar.
Kita mendapatkan 141 kantong jenazah yang berisi bagian tubuh atau body part.
Kemudian 31 kantong kecil yang berisi serpihan pesawat dan potongan besar pesawat.
Sebelumnya operasi penyelamatan terpaksa dihentikan sementara sejak Rabu siang.
Akibat gelombang laut yang mencapai tinggi 2,5 meter di lokasi sekitar pencarian.
Hal ini juga menunda keberangkatan sejumlah kapal yang tengah merapat ke JICT 2.
Dan hari ini sengaja penyelaman saya stop sementara. Ya.
Kenapa ini dilaksanakan?
Karena seperti yang saya sampaikan kemarin, dua-duanya beacon.
Baik dari flight data recorder maupun voice data recorder sudah kita temukan.
Jadi praktis di bawah tidak ada lagi penunjuk atau tidak ada lagi sinyal yang kita tangkap.
Memasuki hari kelima pencarian, tim SAR gabungan menghadapi tantangan teknis.
Yang lebih berat.
Beacon atau pemancar sinyal kotak hitam, baik flight data recorder maupun cockpit voice recorder.
Telah diangkat dari dasar laut pada Selasa kemarin.
Hal ini membuat penyelam harus mencari komponen inti cockpit voice recorder secara manual.
Dan tidak bisa menggunakan pink detector.
Sementara itu, upaya pencarian dan pertolongan pada Kamis hari ini.
Akan dimaksimalkan melalui pencarian udara dan permukaan air.
Tim Liputan CNN Indonesia.